Pas banget ya jamnya makan siang. Baru-baru ini sup daging sapi berkuah hitam bernama rawon dinobatkan sebagai makanan berkuah terenak di dunia.
Terdapat beragam pilihan rawon yang bisa Anda coba untuk makan siang seperti rawon yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Nah, berikut liputannya dalam segmen Yuk Maksi.
Aromanya sedap. Kalau melihat kuah berwarna hitam, tentu saja ini adalah rawon.
Dan udah tahu belum kalau rawon masuk kategori sup atau makanan berkuah terenak di dunia pada Juli 2023 versi Taste Atlas, situs panduan wisata kuliner asal Kroasia.
Gimana ya kalau makan siang pakai rawon?
Yuk, Maksi yuk. Kok saya tunggu di depan ya.
Rawon dikenal sebagai masakan khas Jawa Timur.
Di Surabaya, sup daging sapi bercita rasa gurih ini cukup mudah ditemui.
Pertama, saya akan mengajak Anda menikmati rawon rumahan di Jalan Kapasan Dalam Gang 3 yang berdiri tahun 2019.
Kuah rawon yang hitam terbuat dari kluwak atau kepayang dengan kebutuhan sekitar 1 kg kluwak.
Dalam sehari, kuah yang dibuat mencapai 30 liter.
Dan untuk menyedapkan rasa, ditambah beragam.
Rempah-rempah seperti lengkuas, kunir, jahe, serai, bawang merah, bawang putih, dan lainnya.
Sementara dagingnya membutuhkan 5 hingga 10 kg daging sapi dalam sehari yang direbus berjam-jam.
Rempah-rempah kita pasti memiliki rempah-rempah yang terbaik ya.
Lalu kita dari situ kita produksi, kita proses, selanjutnya kita melakukan suatu penyaringan.

jadi yang rempah rempah yang kita ambil adalah sarinya saja

Yang rempah-rempah kita pinggirkan semuanya.
Karena yang tanpa disadari oleh setiap orang.
Kalau kita makan bersama dengan sari-sarinya itu merasa lebih nikmat, lebih enak, lebih bagaimana ya.
Tetapi pada dasarnya itu justru membuat tubuh kita semakin tidak baik untuk mengkonsumsi seperti itu.
Dalam satu porsi rawon biasanya ada lauk pendamping telur asin.
Ada juga tauge dan sambal sebagai pelengkap.
Rawon Greget menyediakan 3 pilihan porsi, mulai porsi untuk satu orang hingga 4 orang.
Harganya mulai Rp38.000 hingga Rp48.000.
Kalau makan di sini, Anda akan merasakan suasana seperti di rumah.
Dan sesuai namanya, rasa rawon satu ini memang bikin greget.
Wah, ini porsinya besar, bisa dimakan 2 sampai 3 orang.
Tekstur kuahnya ternyata ringan dan dagingnya empuk.
Jadi nggak salah ya kalau rawon dinobatkan sebagai makanan berkuah terenak di dunia.
Apalagi kalau makannya siang-siang.
Setelah merasakan kenikmatan rawon rumahan, selanjutnya saya akan makan rawon di salah satu depot.
Dengar-dengar rawon di sini warnanya merah.
Iya, di depot yang berdiri sejak tahun 1930 ini, rawonnya benar-benar berwarna merah karena kuahnya terbuat dari cabai merah besar.
Eksistensinya dibuktikan dengan surat izin berbahasa.
Belanda dan Bahasa Indonesia Ejaan Lama yang dikeluarkan pada tahun 19.
Depot rawon yang ada di Jalan Karet ini kini dikelola generasi ketiga dan menggunakan resep turun-temurun.
Bahan-bahannya mengutamakan bumbu tradisional.
Saya memakai daging yang utuh.
Itu kalau dipotong pasti kotak-kotak.
Tapi kebanyakan pakai daging tetelan.
Daging tetelan itu berlemak.
Dan saya membuat rawon itu dari bumbu dapur asli.
Saya nggak mengandalkan MSG.
Nah, itu kelebihannya.
Jadi mulai dasar untuk goreng bawang gorengnya, itu semua memakai minyak kelapa, bukan sawit.
Dalam kuah rawon, kita bisa memilih daging sapi yang dipotong-potong atau memilih buntut sapi.
Rasa rawon merah berbeda dengan
Rawon berkuah hitam.
Tapi pelengkapnya tetap sama, yaitu tauge dan sambal.
Berbeda dengan rawon hitam yang rasanya

Kalau ini rawon merah, rasanya gurih dan manis.

Kalau dagingnya ini menggunakan buntut sapi.

Bumbunya juga meresap.
Hingga kini, rawon masih menjadi salah satu menu favorit masyarakat saat makan siang.
Ya enak juga.
Ya memang lain, kan rawon biasanya hitam.
Ini kok merah.
Dagingnya tadi dikasih yang buntut.
dagingnya tadi dikasih yang buntut
Enak, empuk juga.
Jadi ada beragam pilihan rawon ya, kalau Anda mau coba yang mana?